Ini di tol, aduh.
Iya, nggak boleh.
Ini di tol, aduh.
Kalau pas kabur nanti.
Itu harus tetap keluar di Bitung.
Ini suratnya ada. Oh, tindakannya Mas, ngomong diambil. Bilang surat nggak ada.
Baru CMD, dapat kami ini SOP-nya ada ulasannya semua lengkap, ya kan? Terus nanti kita serahkan ke pengadilan barang buktinya. Ini barang bukti kendaraan motor dan motor. Di tol, di ini di tol. Aduh. Tutup aja lagi.
Iya, nggak boleh.
Setelah kita lakukan pendalaman dan kita lakukan pendekatan di sana.
Sudah kita cari alamat tersebut.
alamat dapat kita ketemukan

Namun demikian, yang tersebut atas nama Bu Vera Maharani sudah pindah alamat.
Ya, artinya anggota sudah ketemu sama warga setempat.
Memang ibu itu alamatnya pertama dari situ, saat ini sudah ada di Cikande.
Namun demikian dari masyarakat setempat menyampaikan bahwasanya di Cikande alamatnya tidak tahu.